Rumput sintesis alun-alun kota Bandung kini semakin asri setelah direnovasi selama lebih dari sebulan.
Kini masyarakat bisa lebih nyaman menikmati waktu liburan di pusat kota Bandung ini.
Seperti apa wajah baru Taman Alun-Alun ini, berikut liputannya untuk Anda.
Ada yang berbeda dari Taman Alun-Alun Kota Bandung.
Kini, rumput sintetis seluas 4.300 meter persegi ini nampak lebih cantik.
Warna hijaunya tak lagi kusam karena sudah diganti dengan rumput sintetis baru.
Yang paling menarik, hamparan rumput sintetis kini dilengkapi tulisan Bandung Juara berwarna putih.
Selain itu, pola rumput sintetis yang baru membentuk pola diagonal, tak lagi garis lurus seperti sebelumnya.
Hal baru lainnya dari Taman Alun-Alun Kota Bandung ini, yakni adanya patung huruf warna merah bertuliskan Bandung.
Yang tentunya menambah keasrian halaman Masjid Raya Bandung ini.
Tempatnya yang gratis pun dijadikan alternatif liburan bersama keluarga saat akhir pekan.
Pengunjung yang sudah beberapa kali datang ke Taman Alun-Alun mengaku merasa lebih nyaman.
Kelihatan sih dulunya agak kasar, nggak tebal.
Warna-warni, tebal lagi empuk.
Pengunjung dari luar daerah Kota Bandung pun mengagumi wajah baru Taman Alun-Alun Kota Bandung.
Kalau dulu pernah pertama kali ke sini kan waktu kecil masih berantakan juga, masih banyak sampah sebagainya macamnya.
Sekarang kalau sesudah direnovasi lumayan nyaman.
Selain rumput sintetis dan penambahan ornamen, tempat bermain anak di belakang halte alun-alun pun dipercantik.
Semua wahana dicat ulang dan lantai yang berlubang sudah diperbaiki.
Namun, masih ada wahana yang masih perlu proses perbaikan.
Seperti ayunan yang masih belum tersedia dan seluncuran yang retak.
Menurut data dari DPKP 3, pemusatan renovasi di Taman Alun-Alun Kota Bandung dilakukan pada rumput sintetis ini.
Dengan biaya sebesar 1,6 miliar rupiah yang didapatkan bukan dari dana APBD melainkan dari dana hibah.
Rizka Rizlia, Bandung.
Demikian CNN.
Indonesia Update kali ini, program CNN Indonesia Prime News akan kembali setelah jeda berikut.